Hutan lindung ya, seperti namanya memang harus dilindungi.
Karena hutan lindung memiliki peran yang begitu penting ya.
Dalam ekosistem kehidupan kita.
Dari sumber biodiversitas dan juga sumber kesuburan alam.
Tentu saja bisa mencegah banjir dan juga sumber mata air yang didapatkannya.
Oleh sebab itu, kelestarian hutan lindung harus merupakan hal yang diutamakan.
Khususnya di Indonesia yang memiliki begitu banyak hutan lindung.
Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di kawasan Gunung Rajabasa di Kabupaten Lampung Selatan.
Di sini ada sekitar 5.200 hektare hutan lindung yang dikelilingi oleh 22 desa.
Nah, bagaimana ya jalannya pelestarian hutan lindung di sini?
Tapi pada waktu yang sama bagaimana masyarakat bisa mendapatkan kesempatan.
Untuk memanfaatkan hutan lindung tentu saja tanpa merusak lingkungan.
Hutan merupakan suatu kawasan yang memiliki segudang manfaat bagi keberlangsungan makhluk hidup di bumi.
Selain sebagai paru-paru dunia dan penjaga keseimbangan alam.
Hutan juga bisa dijadikan sebagai sumber ekonomi bagi masyarakat.
Warga Desa Padan, Kecamatan Panengahan, Kabupaten Lampung Selatan.
Menjadi contoh bagaimana hutan bisa meningkatkan pendapatan.
Mereka mampu menjadi mitra potensial bagi pemerintah dalam mengelola kawasan hutan secara lestari.
Mereka juga berhasil menanami kawasan hutan lindung Rajabasa.
Yang terletak di sekitar desanya dengan berbagai jenis tanaman produktif dan prospektif.
Melalui program perhutanan sosial dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Warga Desa Padan diberi hak mengelola hutan lindung seluas 2.015 hektare.
Dengan kearifan lokal, warga Desa Padan hidup selaras dengan hutan.
Peningkatan luas tutupan lahan hutan juga diikuti dengan pertambahan jumlah pasokan air bersih.
bagi sekitar 22 desa di sekitar hutan lindung Rajabasa.
Iya, saya saat ini sedang berada di hutan Desa Padan ya di Kabupaten Lampung Selatan.
Ini merupakan salah satu dari 22 desa di kawasan Gunung Rajabasa.
Dan hutan desa ini merupakan salah satu dari mitra program.
Pemerintah, yaitu program hutan sosial yang dikomando langsung oleh Dirjen PSKL kita.
Yaitu Dirjen Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Siapa lagi kalau bukan Pak Bambang Suprianto. Halo.
Salam hutan sosial.
Salam lima jari.
Salam lima jari.
Pak Bambang, ini merupakan salah satu dari program perhutanan sosial.
Yang memang program penting.
Dari pemerintah bagaimana kita menjaga kelestarian hutan kita, hutan lindung kita.
Tapi tanpa membiarkan masyarakat di sana itu merusak.
Tapi mereka bisa mendapatkan benefit dari hutan lindung itu sendiri.
Nah, apa yang khas dengan hutan desa khusus di Padan ini, Pak Bambang?
Jadi hutan desa Padan ini merupakan salah satu.
Hutan Desa Teladan Nasional.
Namanya tahun lalu mendapatkan anugerah Wana Lestari.
Itu diberikan kepada kelompok perhutanan sosial.
Yang menginspirasi secara lingkungan dan kehutanan.
Tata kelola kehutanannya.
Untuk hutan desa-hutan desa yang lainnya di seluruh Indonesia.
Yang pertama bahwa masyarakat yang di sekitar kawasan ini.
Itu sudah mempunyai kearifan lokal.
Jadi kearifan lokal itu mereka tahu bahwa hutan di Gunung Rajabasa ini.
Dia mempunyai fungsi lindung.
Dan cukup luas ini.
Cukup luas sampai gunung di sana.
Nah, mereka jagain, ternyata kepentingannya airnya itu sangat bermanfaat.
Untuk masyarakat di bawahnya.
Kemudian yang kedua.
Bahwa masyarakat juga sudah mengenal.
Namanya tumpang sari.
Jadi masyarakat ingin memanfaatkan kawasannya.
Untuk kelestariannya itu terjaga.
Tetapi juga mereka bisa menghasilkan dari produk-produk kayu.
Kemudian juga getah.
Hasil hasil yang lainnya.
Nah, dari pengalaman ini akhirnya.
Mereka mengetahui bahwa ada program perhutanan sosial.
Di tahun
Diusulkan karena kemarin regulasinya baru muncul 2016.
Maka ditetapkan hutan desa Padan ini pada tahun 2000.
Hutan desa ini di bawah.
Dari namanya Kesatuan Pemangkuan Hutan.
Kesatuan Pemangkuan Hutan.
Nah, konsepnya adalah
Kita menggunakan energi sosial.
Dari masyarakat Desa Padan ini.
Untuk menjaga kawasan lindung ini.
Jadi dengan Pak Kepala KPH.
Mereka menyusun namanya pendekatan pengelolaan hutan berbasis.
Lanskap. Ya.
Kalau hutan lindung ada dua blok namanya.
Blok lindung dan blok pemanfaatan.
Termasuk di dalamnya blok pemanfaatan tradisional.
Jadi rakyat, masyarakat desa ini.
Karena sudah punya kearifan.
Diminta juga untuk menjagain.
Namanya areal atau blok lindung tersebut.
Dari kegiatan-kegiatan ilegal.
Apa namanya, kebakaran.
Dan juga mungkin mencemar air.
Dan lain sebagainya.
Di blok pemanfaatan tradisional.
Mereka bisa kelola.
Masyarakat yang mengelola.
Di hutan desa ini.
Nah, mereka secara kelembagaannya sangat kuat.
Lembaga Pengelola Hutan Desa.
Nah, LPHD itu.
Apa saja sih yang
Di hutan desa yang 160 hektar ini.
Karena jumlah kakaknya berapa?
Jadi ini juga terbatas sedikit.
Padahal ini di luar Jawa.
Karena sempitnya lahan.
Oleh karena itu LPHD.
Itu merencanakan gimana sih.
Ya, kalau dulu.
Mungkin hanya kepikir kopi.
Nggak ada naungannya.
Nah, sekarang dengan naungan yang ada di belakang kita ini.
Duriannya begitu banyak.
Ada petainya dan lain sebagainya.
Tapi ini menarik karena kita sekarang ini.
Ini sudah masuk ke kawasan hutan lindung itu sendiri.
Tapi ada kopi.
Ada pohon coklat dan lain sebagainya.
Hanya di blok pemanfaatan tradisional.
Lanskap tata kelolanya.
Memang sudah ada.
Karena sudah ada dari dulu begini. Jadi.
Jadi dari hal itu.
Tidak ada yang berubah.
Tapi kalau blok yang untuk lindung itu sendiri.
Dan blok pemanfaatan itu.
Dan berapa luas untuk
Rajabasa itu ribuan hektar. Begitu ya.
Jadi yang diberikan itu.
Hanya di blok.
Itu berapa totalnya yang diberikan?
Untuk 160 KK. Jadi 167.
Satu orang ya?
Ada kelompoknya namanya 7.
Sekitar 24 sampai 30 KK.
Keberhasilan hutan desa itu.
Keberhasilannya itu jika pertama.
Tutupan lahannya meningkat.
Karena ada penebangan liar.
Gitu ya.
Dengan bimbingan dari KPH.
Dan dia punya kearifan.
Mau tuh nanam.
Ini durian yang terbaik loh.
Yang ada di
Sayang sekarang bukan musim durian.
Wawancara ini sambil makan durian.
Kalau kita lihat.
Dalam 1 hektar.
Ini ada 400 pohon.
Ini udah kita survei.
Nah, di bawah.
Tanaman kebun juga kita izinkan.
Kita lihat di situ.
Itu ada kopi.
Itu ada coklat.
Itu ada coklat.
Dan subur sekali.
Dan subur sekali di situ.
Karena ada kemanfaatan ini.
Oh, hutan itu memberikan manfaat.
Kalau gitu kita jagain ya.
Itu konsep utamanya.
Tetapi bukan tidak ada.
Oleh karena itu kendala yang pertama.
Ternyata nanam ini.
Kalau ini sekarang bagus.
Kalau dulu di awalnya.
Ada juga yang mati.
Ada juga yang maaf.
Buahnya itu ternyata nggak semuanya.
Yang berkualitas itu.
Ada juga mati dan tidak berkualitas.
Akhirnya dengan konsultasi dengan KPH.
Dengan tanaman-tanaman yang bibitnya lebih baik.
Penyuluh kehutanan dan KPH.
Itu ada, itu antara lain.
Dengan demikian kalau kita lihat.
Hamparan yang 160 ini.
Tidak ada satupun yang kosong sekarang.
Iya, dan luar biasa ini sangat rimbun, sangat.
Tapi dulu sempat gundul.
Sempat jarang lah.
Sempat jarang ya.
Nah, yang paling menarik.
Itu juga ada pisang.
Pisangnya juga menjadi komoditas unggulan.
Gimana kita mengukur tadi keberhasilannya?
Pertama tutupannya sudah naik ya.
Terus yang kedua,
Kalau dulu dengar ceritanya ini.
Boleh nanti dicek lagi.
Kalau yang namanya melihat polisi hutan.
Masyarakat tuh lari dulu itu.
Iya, dikejar-kejar.
Kejar-kejar dan dimasukin penjara.
Kalau sekarang bersahabat itu.
Karena sekarang sudah ada basis hukumnya.
Dan ternyata masyarakat juga mau.
Mereka punya kearifan.
Dan mau juga bahwa di dalam ini karena ada fungsi lindung.
Dan itu memberi manfaat juga. Iya.
Itu yang kedua.
Mungkin kita istirahat sebentar.
Karena ekonominya ya.
Ya, nanti ekonominya karena perlu minum juga.
Dan kita juga perlu tanyakan juga langsung kepada.
Kepala Dinas Kehutanan.
Khusus untuk Provinsi Lampung ini juga.
Kita ingin tahu bagaimana kerjasama.
Pemerintah pusat tentu saja KLHK.
Dengan kehutanan di sini.
Dan juga serta masyarakatnya.
Sehingga ini menjadi suatu kolaborasi.
Yang menguntungkan semua pihak ya.
Tetaplah bersama Insight.
Kami akan segera kembali.
Area Gunung Rajabasa ini sesungguhnya.
Dikelilingi oleh 22 desa.
Wilayah 4 kecamatan di Kabupaten Lampung Selatan.
Jadi sangat khas.
Sehingga hutan ini.
Kalau saja masyarakat sekitar ini.
Tidak arif ini.
Ya, kita lanjutkan insight langsung.
Dari hutan desa Padang.
Di Kecamatan Lampung Selatan.
Ini betul-betul asri di sini.
Suara inseknya juga masih terdengar ya.
Saya ditemani oleh Dirjen.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Ini program pemerintah.
Tapi juga sekarang sudah ditemani oleh seseorang yang.
Hafal dengan setiap pohon.
Yang ada di hutan ini.
Kepala Dinas Kehutanan.
Di Provinsi Lampung.
Pak Saiful Basri.
Ini luar biasa.
Hutan lindungnya itu begitu cantik.
Pada waktu yang sama memberikan manfaat.
Juga bagi masyarakat yang tinggal di sini.
Tapi mungkin Pak Saiful.
Apa ciri khas hutan lindung?
Lampung Selatan ini.
Apa yang bisa diceritakan tentang
Sejarahnya ataupun evolusinya.
Dan pemanfaatannya hingga saat ini.
Baik, terima kasih Mbak Desi.
Pertama saya ingin mengucapkan selamat datang.
Pak Dirjen sama Mbak Desi dan.
Tepatnya di hutan lindung.
Register 3 Gunung Rajabasa.
Salah satu desa berada di sekitar kaki gunungnya.
Adalah Desa Padan.
Yang hari ini kita berada.
Jadi kami ingin menyampaikan bahwa.
Ini adalah hutan lindung yang berada.
Pada posisi paling ujung selatan Sumatera.
Pantai yang menghadap ke Gunung Krakatau.
Ke Pulau Jawa.
Jadi dia khas punya.
Kemudian dari arah Gunung Rajabasa ini.
Posisinya ini dikelilingi oleh dua.
Yang dari wilayah 4 kecamatan.
Di Kabupaten Lampung Selatan.
Jadi sangat khas.
Sehingga hutan ini sebenarnya.
Kalau saja masyarakat sekitar ini.
Ini ancamannya sangat tinggi.
Kerusakannya. Karena dikelilingi ada 22 desa. Kalau
Kalau tidak dijaga.
Potensinya iya sangat sangat mudah rusak.
Hanya alhamdulillah memang.
Ternyata masyarakat ini sudah bersahabat lama.
Dari areal 5.300 hektar hutan lindung ini,
Berikan dalam bentuk tadi.
Hak kelola masyarakat dalam bentuk hutan desa.
Yang 3 ribuan sekian.
Itu memang posisi agak ke atas.
Itu yang disampaikan.
Yang nanti masyarakat ini juga ikut membantu menjaganya.
Ini khasnya kemudian.
Di sini sejarahnya adalah.
Sejarah tempat perjuangannya.
Raden Intan kedua itu.
Dia Gunung Rajabasa.
Nah, ini setelah adanya program.
Hutan sosial ini ada perubahan.
Yang Pak Saiful sendiri lihat.
Khusus dari mungkin.
Pelestarian hutan itu sendiri.
Ataupun cara masyarakat.
Jadi begini, Mbak.
Kalau selama ini tetap masih ada juga yang nakal-nakal gitu.
Ada nakal-nakal dari pihak dari luar yang mengancam.
Keamanan hutan ini.
Tapi dengan pemberian hutan desa ini.
Kita kan hanya tidak memberikan.
Hanya hak kelola.
Tapi juga kewajiban mereka melindungi.
Dan sejak mereka ini.
Diberikan hak kelola.
Mereka merasa ikut bertanggung jawab.
Ini hampir tidak pernah kita dengar lagi.
Ada illegal logging, tidak pernah kita dengar lagi.
Jadi betul-betul dikelola secara arif.
Karena masyarakat merasa.
Bahwa dia punya manfaat ekonomi.
Mereka ingin menjaga mata pencahariannya.
Ini kuncinya di situ ya.
Masyarakat yang tinggal di situ, apalagi kalau memiliki.
Kearifan lokal. Jadi tinggal.
Diteruskan saja tapi diperbaiki.
Tapi Pak Bambang, ini kan tadi ada 22 desa ya.
Kenapa Desa Padan ini?
Yang dijadikan istilahnya.
Program contoh atau kemitraan.
Awal apa yang dimiliki oleh.
Desa ini, khususnya masyarakatnya?
Ya, tadi dikatakan.
Bahwa yang pertama punya kearifan.
Dengan kearifan tentunya.
Itu pasti dia selaras.
Oleh karena itu.
Oleh karena itu.
Diberikanlah hak kelola tadi.
Kalau Mbak Desi.
Tanya kepada rakyatnya pasti bilang.
Sekarang saya menjadi
Dipercaya oleh negara.
Secara bersama-sama jagain.
Hutannya yang di sini.
Yang kedua, selain tenang.
Bahwa hutan ini memberi.
Manfaatnya tidak hanya untuk desa ini.
Tapi juga untuk 22 desa yang lain.
Air. Di sini sumber air.
Sumber air itu.
Dipipanisasi gitu ya.
Sampai ke desa.
Di sini menarik dikembangkan.
Yang namanya bisnis model gitu ya.
Yang kalau dalam dunia internasional.
Disebut PES gitu ya. Payment.
Ya, kalau ala masyarakat.
Dia nggak ngerti lah namanya itu.
Tapi kalau di dalam konteks internasional bunyinya begitu.
Itu dari satu kakak.
Per KK per bulan.
Untuk semacam iurannya itu.
Sebetulnya untuk mereka juga.
Bahwa pasokan air itu harus terjaga.
Penting, jadi ada komitmen ya.
Terus kemudian kalau di
Sumber airnya ada yang mati-mati.
Tanamannya harus disulap.
Dan lain sebagainya. Ini yang pertama.
Jadi manfaat yang nggak bisa.
Dielakkan itu adalah air, Pak.
Air itu sangat luar biasa.
Kemudian yang kedua.
Secara ekonomi. Walaupun hutan.
Lindung, tapi juga memberikan. Harus ada.
Nilai ekonomi bagi masyarakatnya.
Tadi saya katakan ada.
Blok lindung dan blok pemanfaatan tradisional.
Ini pemanfaatan tradisional.
Jadi secara legal.
Secara hukum tidak salah kan gitu.
Nah, di dalam bisnis model yang kedua.
Di dalam blok pemanfaatan tradisional.
Itu pemanfaatan kawasan, Pak ya.
Nah, ini kita lihat.
Kalau boleh kita contoh ya.
Nah, ini. Ya, ini yang tadi belum muncul.
Sekarang kita munculkan.
Yang merupakan salah satu yang.
Jadi ada tanaman hutannya.
Di bawahnya ada.
Kopi, ada coklat.
Dan ada tanaman yang lain.
Tahu nggak ini, Mbak Desi?
Berapa Pak satu baknya?
Jadi 240 tandan.
Tandan. Satu tandannya.
1 juta ya?
Satu juta rupiah itu per hari.
Per hari. Dan itu giliran.
Kakas ini dia secara apa?
Berkelanjutan. Ini salah satu contoh.
Kopi berapa yang dihasilkan? Kalau kopi.
30 ton. Itu jenis Kopinya dan apakah khas untuk daerah ini, Pak Saiful? tahunan.
Kopi robusta khas Lampung dan.
Hampir semua masyarakat ini punya.
Punya kurang lebih mungkin 1.000 batangan.
Per hektar pergarapan.
Itu juga menjadi salah satu.
Dan itu subur atau? Subur.
Karena dia memang terpadu.
Jadi di satu pihak kopi memang membutuhkan pelindung.
Jadi memang strata tajuknya terbentuk.
Saling mendukung gitu, Mbak.
Jadi satu tahun bisa memproduksi berapa ton? 30 ton. 30 ton.
Kalau harganya kira-kira berapa?
Yang mereka dapat? Harganya kurang lebih.
20 ribuan per kilo. Tapi yang bentuk beras ya.
Tapi nanti kalau sudah di roast dan lain sebagainya dan itu. Akan.
Itu dikirim dan dijual di mana-mana. Ini kan.
Jadi nanti ada nilai tambahnya juga ya.
Ini sudah terlihat.
Itulah kira-kira yang.
Sangat dirasakan secara ekonomi.
Atau kopi dan coklat itu.
Nilai tambahnya itu kan juga bisa.
Saiful sendiri melihat.
Ada peningkatan dari.
Ekonomi dan kesejahteraan masyarakat di sini.
Sejak adanya program.
Hutan sosial ini?
Jadi awal-awalnya mereka ini.
Mungkin lebih banyak di hasil hutan bukan kayu.
Misalnya dari durian, dari petai gitu ya.
Dari jengkol, kemudian ada juga dari alpukat, kemudian juga ada dari kopi, kakao, cengkeh.
Tapi kemudian setelah mereka dapat hutan desa ini, kemudian teman-teman KPH melakukan pembinaan bersama-sama.
Ada potensi-potensi lain yang bisa dimanfaatkan.
Karena di hutan desa ini kan bukan hanya pemanfaatan hasil hutan kayu, tapi juga pemanfaatan kawasan.
Ternyata di bawah ini bisa jadi pakan ternak, pakan ternak yang bisa untuk mereka jadi sumber pendapatan lain tambahan.
Kemudian tadi pisang dan sebagainya.
Kemudian di lain pihak tadi Pak Dirjen sudah menyampaikan ada air.
Itu kan jasa lingkungan. Dan.
Dan menariknya di sini karena mereka sudah sadar bahwa mata air ini sangat dibutuhkan.
Baik untuk rumah tangga maupun di sana nanti di bawah, Pak Desi akan melihat mereka itu bisa memutar dinamo untuk penerangan di masjid dan jalan-jalan.
Jadi semacam mikrohidro.
Kearifan lokal mereka adalah di daerah sumber mata air itu ditandai batas.
Itu menjadi blok perlindungan di dalam tempat pemanfaatan hutan desa.
Jadi ada blok-blok yang memang dilindungi untuk sumber mata air.
Jadi saya kira ini sudah terlihat, Mbak, pertambahan.
Satu, karena kenyamanan tadi mungkin mereka intensifikasi pengelolaan lahannya bisa lebih tinggi.
Sehingga produksivitasnya dari tanaman ini bisa naik.
Tapi juga dengan menambah jenis.
Usaha. Jadi sudah terlihat itulah kira-kira yang sangat dirasakan secara ekonomi.
Apalagi misalnya kalau pisang atau kopi dan coklat itu bisa diolah.
Nilai tambahnya itu kan juga bisa ditingkatkan ya.
Saya punya kerjasama dengan Unila, Universitas Lampung.
Mengenai studi dampak perhutanan sosial di Lampung.
Dan salah satunya di desa ini. Kan gitu.
Uang yang beredar di sini itu adalah 6 miliar ya.
Per tahun. Tahun per KK. KK.
Nah, per kelompok.
Ya, per kelompok. Jadi taruhlah per KK sekitar 35 juta. Ya, penghasilannya 35 juta.
tiga puluh lima juta rupiah per tahun
Artinya kalau satu kakak itu 4 anggota.
Keluarga, maka per kapitanya itu sekitar 750 ribu Per bulan. Per bulan.
Kalau angka BPS, angka kemiskinan berapa?
Jadi dengan hutan desa ini sudah jauh dari kemiskinan. ada peningkatan
Tetapi dari penelitian itu yang paling penting yang ingin saya sampaikan.
Dari Profesor Mudrajat dan Profesor Nairobi gitu ya.
Bahwa dengan adanya hutan desa.
Satu, mengenai ketenangan tadi.
Bahwa rakyat dipercaya tenang.
Kemudian terhadap kegiatan ilegal mereka jagai.
Jadi ada kepastian masa depan ya.
Dampak ekonomi kalau kita lihat.
Sudah tingkat pendapatnya sudah baik, dia sudah bisa untuk perumahannya.
Dan yang paling menarik, dia bisa menyekolahkan anak-anaknya.
Yang jadi sarjana sudah banyak.

Gitu ya. Ya.
Kemudian yang paling penting motor.
Alat motor itu paling tidak satu kakak dua.
Bahkan sudah masuk hutan ini.
Kita dengar di hutan bukan hanya suara-suara binatang.
Tapi suara motor juga merupakan ciri khasnya.
Tapi memang motor ini penting, Mbak.
Karena untuk sarana produksi.
Karena jalan kalau kita buka kan menjadi gangguan juga.
Kalau bisa jangan dibuka.
Menjadi alat produksi.
Sarana produksi, transportasi untuk hasil-hasil hutan desa ini. Itu kurang lebih.
Jadi ini bisa dijadikan contoh bagi 21 desa yang bisa direplikasi.
Dan bahkan di tempat di kawasan-kawasan lain yang mungkin mirip dengan Lampung Selatan ini, Pak.
Tapi apa di sini kan masyarakatnya ini bagaimana demografinya?
Dan asal usulnya.
Istilah kalau setahu saya ini kan banyak transmigran ya di sini. Apakah
Ini ada dampaknya atau bahkan justru dengan kearifan lokal yang mereka bawa.
Itu bagaimana profil dari masyarakat?
Sehingga mereka memang memiliki kedekatan dengan hutan yang cukup positif ya.
Jadi memang secara tradisional, Mbak Desi, dari dulu turun temurun.
Kelihatannya memang di sini Bhinneka Tunggal Ika itu sudah betul.
Masyarakat penduduk asli itu memang welcome sama pendatang.
Sehingga kalau kita lihat anggota LPHD ini.
Lebih banyak pendatangnya dari asli.
Tapi mereka sudah bergabung. Sunda.
Dari Banten gitu ya.
Tapi sudah membaur sehingga di mana bumi dipijak di situ.
Nah, ini penting ya, jadi kedamaian dari desa.
Saya ingin mengatakan begini.
Karena di hutan sosial itu kan subjeknya harus masyarakat lokal.
Tetapi sebetulnya teman-teman yang dari Lebak gitu, dari Jawa Barat.
Itu sudah menjadi orang lokal.
Sudah turun temurun, udah lama.
Udah lama sekali, Sudah generasi ketiga. Ya.
Sehingga dia berhak mendapatkan apa namanya menjadi anggota daripada hutan ini.
Tapi bukan pendatang yang baru.
Nah, tadi kan disebut kearifan lokal.
Tapi apa yang masih perlu difasilitasi oleh pihak pihak lain itu?
Yang Pak Saiful lihat yang masih ada pendampingan atau penyuluhan.
Apa apa saja yang dibutuhkan oleh mereka?
Iya Mbak Desi, jadi yang kita paling rasakan adalah kebutuhannya pendampingan.
Karena ini baru mulai gitu.
Baru mulai memang tidak bisa pemerintah membiarkan mereka berdiri sendiri bergerak.
Oleh karena itu maka KPH berada di tingkat tapak itu dengan organisasinya penyuluh.
Itu memang tugasnya mendampingi.
Seperti tadi, ke depannya kan kita ingin seperti kata Pak Dirjen.
Kita ingin meningkatkan pendapatan.
Dari pertemuan mereka, mereka akan sepakat nanti ingin usaha apa.
Hasil hutan apa saja yang kita harus menjadi produk.
Setengah jadi, jadi dan sebagainya.
Itu pun kemudian kita harus memfasilitasi optekernya mana.
Jadi saya kira yang mendesak dan yang terus saya kira adalah pendampingan.
Dan ini saya kira sudah diprogramkan oleh Pak Bambang.
Adalah pendampingan perhutanan sosial.
Ada pendampingan usaha perhutanan sosial.
Saya kira ini memang akan kita dorong.
Yang penting adalah teman-teman yang mendampingi ini.
Memang siap menjadi pendamping memfasilitasi.
Dan Pak Bambang ini bisa dijadikan contoh kan ya.
Tapi apa yang ingin dijadikan target mungkin 4-5 tahun ke depan?
Dari daerah ini dan seperti apa kerjasama yang ideal.
Kan pada suatu hari istilahnya harus mandiri kan.
Nah, sudah bisa dilepas gitu.
Kalau saya lihat, saya tadi ketemu penyuluhnya.
Saya ketemu dengan KKPH-nya.
Nah, KKPH dan penyuluh ini kan menjadi motor.
Jadi dia harus open mind, harus terbuka pikirannya.
Bahwa nilai tambah itu nggak boleh berpangku tangan.
Tapi harus dicari.
Kita sedang sediakan sekarang namanya shopping list.
Di setiap provinsi namanya kerjasama untuk dengan off-takernya.
Kemarin sudah kita mulai minggu yang lalu.
Kerjasama kita kumpulkan off taker off takernya.
Kemudian off taker itu tentunya dia punya standar.
Dan kriteria mengenai produknya.
Dan kita harapkan dengan kerjasama tadi juga.
Dimungkinkan peningkatan kapasitasnya.
Tidak hanya oleh penyuluh dan KKPH.
Tetapi juga oleh off taker.
Supaya produknya itu sesuai dengan yang diinginkan pasar. Ya.
Jadi menjamin lah ini keberlangsungan dari usaha ini.
Pak Saiful dan juga Pak Bambang, terima kasih banyak tadi.
Tampaknya untuk mengetahui ya apakah happy.
Atau bagaimana kira kira yang masih perlu dilakukan?
Kita harus ketemu.
Langsung dengan para penyuluhnya di sini.
Dan juga mungkin dari lembaga pengelolaan hutan desanya itu sendiri.
Tapi ke depan ini bisa dijadikan kita optimis lah.
Bahwa hutan lindung di Kabupaten Lampung Selatan ini.
Khususnya di kawasan Gunung Rajabasa ini.
Bisa menjadi contoh bagaimana kita bisa mengelola.
Merawat hutan lindung semestinya.
Karena hutan lindung penting ya.
Kehidupan, sumber air.
Dan juga mencegah sekarang kita sering melihat longsor, kebanjiran.
Itu karena penebangan hutan dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita pelihara, tapi masyarakatnya juga bisa mendapatkan manfaat.
Ya, ini kelihatannya sudah mau hujan.
Kita akan lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Langsung dari hutan Desa Padan di Kabupaten Lampung Selatan.
Jangan ke mana mana dulu.
Dan kopi yang menjadi ciri khas.
Dari hasil desa ini?
Dulu sebelum jauh-jauh LPHD ini terbentuk,
Memang masyarakat kami sudah menggarap.
Tapi ya tadi kejar-kejaran dan sebagainya.
Setelah itu dengan Polhut, dengan orang-orang kehutanan. Kejar-kejaran
Akhirnya ketidaknyamanan itu ada gitu, Bu.
Ya, langsung dari hutan Desa Padan di Kabupaten Lampung Selatan.
Ini merupakan bagian dari hutan lindung kawasan Gunung Rajabasa.
Dan hutan lindung ini luar biasa suburnya.
Di sini sumber mata air.
Tapi hutan ini juga dimanfaatkan oleh masyarakat yang tinggal di sekitarnya.
Untuk misalnya menanam berbagai macam.
Pohon untuk produksi komoditas seperti kopi, coklat, duren, pisang, dan lain sebagainya.
Nah, untuk mengetahui lebih detail lagi bagaimana masyarakat yang tinggal di sekitar ini mengelola hutan desa ini.
Agar tetap terjaga secara lestari.
Sudah ada bersama saya dari Lembaga Pengelolaan Hutan Desa Padan.
Ada Mas Slamet dan juga didampingi oleh Wahyudi dari KPH.
Kesatuan Pengelolaan Hutan khusus untuk daerah Lampung ini.
Dan saya lihat ini salah satu hutan yang memang begitu subur dikelola.
Tadi kita sudah berbicara dengan Pak Bambang dan juga Pak Syaiful Basri.
Sebagai kepala dinas kehutanan di sini.
Kita kearifan lokal itu merupakan salah satu kunci.
Bagaimana masyarakat di sini berhasil untuk mengelolanya dengan baik.
Lembaga pengelolaan hutan desa Padan ini sendiri.
Bagaimana cara bekerjanya dan struktur dari kelembagaan ini?
Itu mungkin bisa dijelaskan sedikit.
Sebelum ke situ.
Saya menjelaskan sejarah LPHD dulu, Pak ya.
Dulu sebelum jauh-jauh LPHD ini terbentuk.
Memang masyarakat kami sudah menggarap.
Tapi ya tadi kejar-kejaran dan sebagainya.
Dengan Polhut, dengan orang-orang kehutanan.
Akhirnya ketidaknyamanan itu ada gitu Bu ya.
Tetapi setelah sekarang Pak dari Kehutanan menawarkan LPHD ini terbentuk, Bu.
Nah, setelah terbentuk LPHD ini,
Maka kenyamanan-kenyamanan itu sudah ada.
Karena ada jaminan hak 35 tahun diberikan kepada masyarakat kami.
Untuk mengelola hutan desa ini.
Sehingga dengan kenyamanan itu masyarakat bisa menggarap dengan tenang.
Kalaupun ada polhut dan sebagainya.
sekarang bukan musuh
Sekarang bukan musuh tapi mitra.
Malah diajak ngopi bareng bersama gitu.
Di kebun, kalaupun ada mereka, kita ngajak ngopi bareng.
Kalaupun ada waktu pas musim durian ya kita bawain dan sebagainya.
Jadi sangat berbeda ya. Sangat berbeda.
Ini mempengaruhi dari kinerja maupun ya kesejahteraan dari masyarakat yang tinggal di sini.
Dulu mungkin karena kejar-kejaran ya hasil juga tidak maksimal.
Tetapi sekarang dengan kenyamanan yang diberikan oleh kehutan kepada kami.
Kami menggarap dengan nyaman.
Akhirnya hasil itu meningkat.
Tadi sudah dikatakan 35 juta per tahun, Bu, untuk kami.
Kalau dulu berapa?
Dulu paling 10, 15 juta palingnya. Akhirnya.
Jadi sekarang dua kali lipat ya?
Sekarang dengan hasil yang maksimal itu kami warga masyarakat bisa menyekolahkan anak.
Supaya ke strata 1 sudah banyak, Bu, di kami.
Jadi bisa merencanakan masa depan.
Karena status kepemilikan atau paling tidak.
Pengelolaannya itu sudah ada ya dengan resmi.
Tidak lagi dikejar-kejar.
Tapi bagaimana kerjasamanya misalnya dengan baik itu kehutanan sendiri.
Ataupun dengan perhutanan sosial itu.
Bentuk kerjasamanya apa saja yang didapat dari pihak pihak lain?
Nah, makanya untuk memudahkan kita koordinasi, Bu ya.
LPHD Padan ini kan induknya.
Nah, nanti dibagi ke 7 KTH.
Katanya kelompok tani hutan itu dibagi.
7 KTH.
Nah, itu 7 kata ini per blok.
Akhirnya kita biar koordinasinya enak.
Nah, per blok itu ada keunikan sendiri.
Apa saja yang difokuskan?
Blok Nabang ini khususnya duren.
Nanti di situ juga ada jengkol startnya sudah cukup.
Sudah pas gitu.
Nah, dengan koordinasi seperti itu kami sebagai LPHD yang koordinasi dengan KKPH.
Pembinaannya dengan juga ada penyuluh.
Setiap bulan kami di Sulu dan sebagainya.
Nah inilah Bu, terbentuk keharmonisan antara penggarap dengan KKPH.
Itu keharmonisan didapatkan dari awal atau awal-awal masih ada resistensi atau tidak percaya atau bagaimana?
Atau memang masyarakat semangat gitu untuk.
Biasa kalau di awal-awal pembentukan LPHD ini masyarakat masih kurang percaya.
Pemerintah ini memberikan hak keseriusannya.
Akhirnya dengan itu terus-menerus koordinasi, Bu.
KKPH terus ke kami datang.
Akhirnya timbullah kepercayaan.
Kepercayaan sehingga kenyamanan itu terbentuk.
Sehingga keorganisasian dan juga masyarakat ya kita bisa dibuktikan dengan bisa mengikuti Lomba Wana Lestari tahun 2018.
Hutan Desa Padan ini bisa dijadikan salah satu contoh yang baik ya, bagaimana mengelola hutan desa yang bisa mensejahterakan masyarakatnya.
Tapi juga memelihara keberlangsungan dan kelestarian hutan itu sendiri.
Ini bagaimana Pak Wahyudi Anda melihat apalagi kerjasama dengan masyarakat dan apakah sudah betul itu yang dilakukan untuk menjaga kelangsungan hutan ini?
Ya, makasih Mbak Desi.
Jadi kami melihat selama ini kan masyarakat memang sudah mengelola kawasan hutan sejak lama gitu.
Tetapi memang seperti kata beliau tadi.
Jadi dengan petugas kehutanan itu seperti musuhan gitu kan.
padahal sering mbak
Ya karena memang secara legalitas mereka tidak punya izin.
Ketika mulai 2014 kami mencoba memperkenalkan gitu pengolahan hutan sosial atau perhutanan sosial kepada masyarakat.
Supaya mereka punya kepastian hukum.
mereka punya kekenangan
Cara-cara penyuluhan atau pembinaan awal-awal yang paling.
Pendekatan kepada kepala desa. Kepada.
Tokoh-tokoh petani gitu.
Tentang keuntungan daripada program pemerintah ini.
Ada kepastian hukum buat mereka.
Ada fasilitasi pendampingan nantinya.
Juga mungkin ada bantuan-bantuan dari pemerintah.
Karena mereka sudah legal dalam mengelola hutan.
Sehingga sebenarnya kan apa yang menjadi keinginan masyarakat sama keinginan dari pemerintah itu kan sama.
Bahwa masyarakat itu ingin sejahtera.
Pemerintah juga pengen masyarakatnya sejahtera kan pastinya.
Hutan tapi masyarakatnya tidak dipikirkan.
Itu kan juga bukan pembangunan yang baik lah gitu.
Terus kami petugas kehutanan juga harus memastikan bahwa hutan ini dikelola masyarakat tapi tetap lestari.
Apalagi ini memang di hutan Gunung Rajabasa ini fungsinya adalah fungsi lindung.
Dia bagaimana tata air tetap terjaga.
Kesuburan terjaga.
Tidak ada banjir longsor.
Nah, itu mungkin bisa diceritakan sedikit karena ini salah satu dari sumber ada mata air ya di sini.
Dan ini kan katanya juga sudah dimanfaatkan.
Oleh masyarakat juga kan.
Ini bisa cerita sedikit mengenai kekhasan dari hutan lindung ini, Pak Wahyudi?
Tadi sudah disampaikan bahwa di sini masyarakatnya cukup punya kearifan lokal.
Artinya mereka paham bahwa di sini fungsi hutan lindung.
Sehingga satu hal yang paling, yang juga itu yang kita tekankan, di hutan lindung nggak boleh ada lubang.
Kalau nanam boleh gitu.
Nanam sebanyak-banyaknya boleh, tapi nebang nggak boleh.
nah tanaman yang kita anjur kan ya tanaman tanaman memang memiliki manfaat ekonomi

Seperti durian, jengkol,

Itu yang ditanam oleh masyarakat. Gitu ya.
Yang bisa dimanfaatkan tanpa harus menebang kayunya kan?

Tanaman-tanaman yang besar ini tumbuh dengan baik, dengan sendiri dia punya fungsi terhadap tata air.
Nah, sehingga air ini relatif bagus.
Jadi sepanjang tahun kemarau sama hujan selisihnya nggak jauh.
Nah, ini sama masyarakat dimanfaatkan, dibuat penampungan seperti
Ini dari sini kan Pima.

Di tempat pemukiman mereka.
Di sana juga dibuat buat penampung.
Selanjutnya disalurkan ke rumah-rumah.
Kita salurkan ke rumah-rumah.
Jadi 24 jam air mengalir ke rumah-rumah mereka.
Wah, ini langka sekali.
Karena apalagi di Jawa itu sekarang sudah mulai krisis air.
Dan sangat sulit untuk mendapatkan air bersih.
Tapi Selamat, apalagi kira-kira yang dibutuhkan atau bagaimana supaya lebih produktif lagi?
Dan masyarakat di sini juga lebih sejahtera.
Dan bisa meningkatkan produktivitas dari hutan.
Hutan desa ini? Baik, Mbak. Saya
dan bisa meningkatkan produktivitas dari air
Dengan kami kearifan lokal kami tadi.
Supaya menjaga air ini tetap bagus.
Kita membuat patok-patok di lingkungan zona inti.
Di atas ini ada zona inti sekitar 5 hektar.
Itu kita lindungi.
Air ini kan hajat orang banyak. Nah.
Nah, ke depan karena saking berlimpahnya air ini.
LPHD ini memiliki angan-angan, Bu.
Kenapa sih kalau nggak kita bikin air kemasan?
Ataupun yang menjual air untuk masukkan income untuk LPHD dan kesejahteraan kita bersama.
Ini yang belum tercapai, Bu.
Karena saking berlimpahnya air.
Bayangkan Mbak Desi ya.
Selang satu aja ke 24 jam nggak bisa dimatiin.
Kebuang secara percuma.
Nah, ini yang belum pemanfaatan secara ekonomi.
Mikrohidro itu bagaimana program untuk membangkitkan listrik tenaga?
tenaga listrik itu sudah berjalan dengan baik
Tapi sebatas sekarang ini hanya penerangan jalan, musola, masjid.
Itu pun kalau malam.
Tapi lumayan lah.
Juga bisa di.
Sudah pemapas.
Selain itu juga ada pemanfaatan kolom-kolom ikan.
Banyak masyarakat kami sudah setiap itu punya kolam-kolam.
Muntahan daripada air ini yang tidak tertampung gitu.
Ini betul-betul dikaruniai.
karena di tempat tempat lain itu justru air

Apalagi air bersih yang itu sangat langka dan mahal.
Walaupun sekarang kan harus bayar istilahnya iuran.
Tapi hanya 3.000 per bulan. 3.000.
Sementara ini masyarakat ini menjual ke tengkulak.
Menjual ke tengkulak.
Mentahnya lah.
Jual mentah.
Nah, ke depan saya pengen kenapa sih itu kita tidak bikin LPH Demak gitu.
Ide-ide apa lagi yang dimiliki karena setahu saya ini kan semua ide itu harus datang dari keinginan dan kebutuhan masyarakat itu sendiri.
Selain air kan kita ada tentu dari tanaman yang memang hasilnya bukan kayu.
Selain kopi kami juga masih banyak alpukat dan sebagainya.
Dari 35 juta itu, 35 juta per tahun itu, Bu, ada hasil yang setengah bulanan.
Setengah bulan seperti kakao.
Ada juga agroforestry-nya seperti.
Cabai, ya, itu pisang, pisang itu bisa menunjang sekali untuk ini. Nah, untuk tahunan kita ada kopi, ada durian, ada jengkol.
Ini menjual ke tengkulak. Gitu, menjual ke tengkulak. Jual mentahnya lah.
Kita tidak bikin LPH Demak gitu.
Biar semua itu masuk ke LPHD, baru LPHD yang mengeluarkan.
Nah, ini yang belum juga tercapai.
Kita minta dukungan juga kepada pemerintah supaya ini supaya bisa terbentuk lah.
Karena tahu sendiri.
Karena RPHD ini baru.
Permodalan juga kurang, belum.
Belum terbentuk dan sebagainya.
Nah, ini ke depannya mimpi saya seperti itu.
Dan siapa tahu nanti ada investor yang bisa datang dan membantu.
Dan memberikan istilahnya dana atau pinjaman.
Zaman sehingga bisa mengelola komoditas ini menjadi ya itu.
Kalau kopi ya kopinya sudah di roast atau
Dan kalau pisang sudah menjadi keripik dan lain sebagainya.
Jumlah anggota LPHD ini berapa?
Dan semuanya itu betul-betul komit terhadap lembaga ini?
Jumlahnya itu 167 orang.
Kami juga di selain pembiayaan tadi itu.
Kita ada biaya bulanan untuk KHSW.
Terus ada juga biaya tahunan.
Biaya tahunan ini adalah penggarap mengisikan ke LPHD.
Nanti per hektarnya 100 ribu.
Nah, inilah untuk operasional LPHD dan pengembangan pengembangan ke depannya.
Tapi sejak Pak Wahyudi, sejak adanya program ini kan masih baru ya, tahun 2017 ya.
Nah, dibanding dulu sampai sekarang itu ada perubahan dalam sikap masyarakat.
Dan hubungan mereka dengan lingkungannya dan juga hutan itu ada terasa.
Kalau buat kami petugas kehutanan itu kerasa banget itu.
Selain diajak ngopi ya, dikasih durian.
Kita lebih friendly lah ya.
Lebih bersahabat gitu.
Terus juga kita bisa duduk bareng.
Mereka ini kan mempunyai kewajiban-kewajiban.
Antara lain misalnya kewajiban menyusun perencanaan.
Untuk yang 10 tahun.
Terus perencanaan setiap tahun.
Ini kita duduk bareng nih.
Kita fasilitasi teman-teman ini bagaimana menyusun rencana jangka panjang.
Memang saya disampaikan ini mau ada, mau bagaimana kita buat air kemasan.
Lalu kita juga mengidentifikasi.
Kopi kita baru dijual dalam bentuk beras aja nih gitu kan.
Kapan mau dijual udah sebagai biji yang.
Pisang kita sampai 90 ribuan tandan setahun gitu kan.
Mau diapain?
Mau diapain itu udah jadi pemikiran kita dalam diskusi kita dalam perencanaan gitu.
Jadi kita sekarang dengan kawan-kawan ini, LPHD ini kita kerjasamanya meningkat gitu.
Yang jelas kita pengen samakan visi dan ini sudah terjadi.
Bahwa kita ingin hutan ini tetap lestari, terjaga.
Masyarakat itu meningkat.
tapi belum puas sih dapat tiga puluh lima juta
50 juta atau 60 juta.
Air boleh dimanfaatkan.
Belum lagi masih ada ruang-ruang kosong masih bisa kita tingkatkan jumlah tanaman.
Nah, kalau dari segi kesuburan tanah dan juga karakter dari hutan ini, kira kira selain yang ada kopi, coklat, pisang, durian.
Apalagi yang bisa ditanam di sini?
Cocoknya untuk apa?
Di sini kita menanamkan pertama menanam jenis-jenis yang memang nilai komersialnya tinggi.
Jadi pasarnya nggak susah.
Terus yang kedua, masyarakat juga menguasai budidayanya.
Terus yang ketiga ada hal-hal baru yang memang kita introduksi, tapi masalah kita latih dulu.
Misalnya kami ke depan sekarang sebenarnya sudah mulai ada beberapa anggota yang berbudidaya lebah madu.
Ini kan sebelumnya enggak nih.
Padahal potensi sini banyak.
Kalau tanaman-tanaman ini pasti punya bunga-bunga kan?
Dalam bunga-bunga itu ada madu gitu kan.
Nah, selama ini tidak termanfaatkan.
Nah, ke depan kita mau budidayakan lebah madu di sini supaya juga ada tambahan penghasilan. Gitu.
Terus sekarang kita juga, kemarin kita sudah melatih masyarakat untuk membuat kualitas tanaman-tanaman itu betul-betul baik.
Kita nggak mau lagi nanam tanaman itu sembarangan karena ini hutan lindung.
Kalau udah jadi tumbuh nggak boleh ditebang.
Jadi harus pasti tanaman itu kualitasnya bagus.
Maka kita latih mereka buat okulasi, penyambungan tanaman gitu.
Sehingga nanti tanamannya hasilnya kita pastikan memang baik.
Nah, kalau tidak salah kan ada sekitar 160 hektare kan yang diberikan kepada masyarakat.
Ada 167 tadi kelompoknya.
Itu awal awalnya tidak ini berantem, wah saya mau blok ini, mau yang ini atau gimana?
Bagaimana menentukan siapa mendapatkan apa dan apa apa saja yang menjadi keunikan dari blok masing masing itu?
Di awal kan sudah saya ceritakan, Bu, ya.
Di awal ini memang kami ini sudah dari orang tua.
Turunan, jadi turun temurun dari nenek buyut kami yang udah di sini.
Akhirnya untuk konflik masalah perbatasan ini punya saya itu minim sekali.
Minim sekali karena memang udah punya masing-masing.
Dan sudah saling kenal.
Saling kenal gitu.
Jadi tidak ada kecurigaan atau konflik dan lain sebagainya.
Karena tadi itu, karena sudah ada.
Bukan kita begitu LPHD ada, ini langsung.
Dari dulu memang sudah ada ini dari orang tua kami ini.
Kayak saya kan generasi keberapa?
Karena asalnya dari Banten tapi.
Oh, keempat. Oh, jadi sebenarnya udah asli orang sini.
Walaupun kita dari Banten, ya udah orang asli sini.
Karena generasi kemarin udah, ini hak kamu.
Akhirnya jadi untuk konflik dengan yang tetangga enggak, malah kita.
Jadi itu bisa dikatakan itu kuncinya dari keberhasilan lembaga pengelolaan hutan desa Padan ini.
Adalah karena ya ada keharmonisan.
Dan juga dari masyarakat sendiri ya aspirasinya itu berkembang ya.
Karena kan di sini ini kan desa masih kental lah.
Gotong royongnya, kekeluargaannya masih.
Tambah lagi ke pembinaan-pembinaan terus dari KPH dan sebagainya, wah nambah lagi.
Untuk menjaga konflik itu.
Itu nggak ada.
Dan aspirasinya sekarang ke depan harus bisa jadi entrepreneur entrepreneur yang.
Menghasilkan komoditas dengan nilai tambah.
Nah, ini kelihatannya apa yang diperlukan lagi selain pendanaan, selain akses terhadap funding, apa pelatihan mungkin atau teknologi, mesin, apa kira-kira?
Masyarakat kami kan menanam itu kan asal.
Orang tua dulu tanam ini durian asal dan sebagainya.
pokoknya tumbuh gitu ya
Ke depannya.
Bisa kita bikin sini dengan cara pendidikan.
Bagaimana sih cara okulasi, bagaimana cara mencari yang baik dan sebagainya.
Karena kan basis ilmunya itu.
Karena masyarakat kami ini petani, ya petani turunan.
Bukan petani yang memang keahlian untuk bikin ini dan sebagainya.
Nah, inilah yang dibutuhkan kepada pemerintah, kemudian KPH.
Itu pendidikan tadi.
Terus ke depannya siapa tahu kalau pembentukan kelompok-kelompok usaha yang seperti pendidikan seperti itu, Bu.
Ke depannya pengennya seperti
Nah, ini bisa di ini.
Didampingi, dibina, ada penyuluhan ya.

Berbasis ilmu lah.
Ya, itu kita punya penyuluh-penyuluh di lapangan yang bisa memberikan pendampingan termasuk ahli teknologi.
Dan kalau memang kami tidak menguasai, kami mencari itu ahlinya dari universitas atau praktisi-praktisi gitu untuk membantu masyarakat kita gitu yang membutuhkan itu tadi.
Baik, terima kasih banyak ya Pak Wahyudi dan juga Mas Slamet.
Ini sungguh memberikan inspirasi.
Apalagi kita mendengar bahwa ternyata pendapatan atau penghasilan dari masyarakat di sini dari tahun ke tahun meningkat.
Kita harapkan ke depannya bisa lebih sejahtera lagi, bisa lebih meningkat lagi.
Karena dengan demikian juga hutan lindung ini akan tetap terlindung karena ini merupakan istilahnya aset yang dimiliki ya.
Bukan saja oleh desa sini, tapi seluruh kabupaten dan juga bagi kita kita semua.
Nah, demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari hutan Desa Padan.
Di Kabupaten Lampung Selatan.
Luar biasa indahnya. Mungkin bagi Anda yang belum pernah datang ke area sini.
Tidak ada salah berkunjung di sini, udaranya sangat bersih.
Apalagi kalau kita melakukan ekoturism atau jalan-jalan, ini Indonesia ini penuh dengan alam yang begitu kaya dan membuat kita juga bangga ya memilikinya.
Jangan lupa Insight with Desi Anwar dapat Anda saksikan juga lewat cnnindonesia.
Dan juga di kanal YouTube kita, Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa di desa mana lagi?
Ikuti program Hutan Sosial Insight with Desi Anwar yang berikutnya.